Paman Prabu, berhati-hatilah, Paman.
Aku mohon jangan gegabah.
Melihat keadaanmu saat ini, Raka masih lemah.
Lukamu akan semakin parah jika Raka ikut dalam peperangan.
Tapi aku tidak bisa membiarkan Paman Prabu binasa begitu saja oleh Prabu Marta Singa.
Liontin pemberian ayahanda.
Terima kasih ya Allah.
Tubuhku sakit sekali.
Rai, kita harus segera pergi dari sini.
Mau ke mana kalian?
Kalian tidak akan pernah lolos dari aku.
Astagfirullahaladzim.
Apa yang kau lakukan?
Rasakan itu, Subang Larang.
Kau tahu itu apa?
Itu adalah racun bunga sangkala.
Nikmatilah detik-detik terakhir kehidupan kalian.
Tidak seburuk yang kamu pikirkan.
Kesejahteraan rakyat Pajajaran.
adalah sebuah kemampuan
Adalah tujuan hidup Ayahanda.
Ayahanda tidak pernah.
Menganiaya mereka.
Yang selalu menginginkan kebaikan.
Di bumi Pajajaran ini.
Kau selalu saja mengelak.
Kita mempunyai tujuan yang sama.
Mengalir darah ayahanda.
Aku adalah ayahanda.
Dan kamu adalah putraku.
Kenapa kau mengulangi kata-kata itu terus?
Bahkan seluruh anak keturunanmu.
Juga mengatakan hal yang sama.
Ayahanda tidak pernah berbohong, Kian Santang.
Kamu adalah anak ketiga.
Bernama Subanglarang.
Dan Martasina.
Dia hanya memanfaatkan.
kamu ingat dengan seluruh sini
Kenapa aku seperti pernah melihat gerakan-gerakan
Kepalaku sakit sekali.
Aku tidak ingin mendengar kata-kata apa pun.
Dengan apa yang telah Ayahanda katakan.
Padamu.
Percayalah putraku Kian.
percayalah putraku kian santa
Aku merasa sangat berdosa.
Benarkah perkataan Resi Kuncung Putih?
Ini semua adalah kesalahanku.
Yang terlalu silau.
Dan terganggu dengan urusan duniawi.
Aku sudah melanggar titah Resi Kuncung Putih.
Kau telah menghina ayahandaku.
Aku tidak akan tinggal diam.
Aku
Kau tidak apa-apa.
Sekarang kau menepi.
Biarkanlah aku yang menghadapi.
Paman tidak apa-apa, Raden.
Dan aku tidak akan berhenti.
Sampai aku menghabisi nyawanya.
Izinkanlah aku membantu dirimu.
Apa kau terlalu lemah?
Untuk menghadapiku sendirian.
Tapi tidak apa-apa.
Juga tidak masalah.
Kau telah menghina ayahandaku, Prabu Martasinga. Aku tidak akan tinggal diam.
Sungguh menyenangkan menyaksikan perdebatan yang berakhir dengan pertarungan. Aku yakin Kian Santang.
Akan binasa di tangan Ayahanda Prabu Siliwangi. Dan aku tidak perlu bersusah payah lagi.
Yang ada di tanganku. Itu pasti penawarnya.
Cepat berikan kepadaku. Tidak semudah itu. Sayangnya, obat penawar ini hanya ada.
Aku minta kepada kalian.